Dari tadi nih dibuka dengan suaranya Ariel ya, saya merasa terintimidasi loh di sini.
Ya udah sih nggak apa-apa. Malah saya kebayang ya diajak dinner sama Ariel gitu, jamuannya formal.
Aduh, maafin ya Prabu ya.
Sampai merah gitu mukanya nih.
Ketularan sama bajunya. Tapi gini, itu kan mungkin saja terjadi bukan cuma dilakukan oleh Anda ya.
Tapi juga Anda misalkan diundang oleh satu institusi, oleh klien, mungkin saja bisa menghadapi jamuan makan formal.
Banyak sekali tata cara yang harus dilakukan.
Etika menggunakan peralatan makan pun sepertinya masih awam bagi sebagian orang yang belum terbiasa.
Nah, produser lapangan CNN Indonesia, Debbie Astari, punya tips table manner atau etika makan di sebuah jamuan formal untuk kita.
Biasanya saat menghadiri jamuan formal atau sekedar makan di restoran,
Banyaknya jenis peralatan makan yang diberikan cukup membingungkan bagi beberapa orang.
Nah, sekarang saya akan memberikan tips.
Table manners untuk Anda langsung dari ahlinya.
Nah, sekarang saya sudah bersama dengan Ibu Indri Budiarjo selaku praktisi dari kepribadian.
Apa kabar Ibu?
Pertama, tarik kursi.
Kita masuk dari arah sebelah kanan.
Kanan ke kiri ya.
Ya, terus kita duduk.
Perlu diingat, pada saat kita menghadapi fine dining seperti ini, table manner seperti ini,
Kita tidak pernah boleh menaruh apa pun di atas meja.
HP ya? Taruh dong ya.
Even itu HP atau kunci, ya.
Dan jangan pernah membawa

Apabila sup itu datang, kita gunakan sendok ini.
Nah, cara pakainya gimana? Biasa aja, cara makannya gimana?
Tuh kan, nih rahasianya ya.
Cara makan kita adalah sup ini panas, tidak boleh ditiup.
Jadi harus diaduk.
Dan diambil dari dalam keluar.
Masuk dari samping.
Kita tidak boleh bungkuk ya, badan kita harus selalu tegak.
Caranya adalah memegang garpu.
Ya, jadi seperti orang salaman.
Terus seperti ini.
Jangan terlalu jauh.
Dan alat ini nggak boleh
Hai, apa kabar?
Berarti tangan tetap di bawah.
Tetap di bawah.
Kalau mau pakai tangan,
semua dikumpulkan di tengah
Semua dikumpulkan di tengah.
Semua dikumpulkan tengah.
Ditaruh arah jam 6.
Mata pisau ini menghadapnya ke dalam.
Cara pegang gelasnya.
Ya, dijepit di antara kelingking dan jari manis.
Dan kita rangkul seperti ini.
Jadi perlakukan semua gelas kaki ini.
Kira-kira udah bisa kita minum atau enggak?
Taruh sendok di plate.
Nggak boleh ditiup.
Kalau masih panas gimana dong?
Masih panas, masa panas.
Mari kita aduk.
Dan taruh di atas meja.
Itu artinya bahwa kita sudah selesai makan.
Dan acara table manners dan acara formal ini sudah selesai.
Kalau udah selesai kita tinggal berdiri.
Keluarnya gimana nih? Ah.
Kita berdiri, keluar lewat kiri.
Dan kursi tidak perlu dimasukkan.
Karena nanti ada waitress yang akan memasukkan kursi.
Dan kita tinggal pergi.
Tinggal pergi aja.
Itulah tadi tips table manners yang bisa kita praktekkan saat kita nanti ada di jamuan formal.
Ataupun ya di restoran yang menyediakan banyak alat makan seperti tadi.
Nah, sebelumnya terima kasih banyak lagi untuk Ibu Indri.
Udah ngajarin kita semua.
Debbie Astari, Jakarta.